Untuk pertama kalinya Presiden Joko Widodo merayakan Idul Fitri di Kota Bogor, Jawa Barat.
Masyarakat pun menyambut dengan antusias.
Presiden Joko Widodo mengawali perayaan Idul Fitri tahun ini.
Dengan melaksanakan sholat Id di lapangan Astrid, Kebun Raya Bogor bersama masyarakat sekitar.
Usai sholat, Presiden langsung menggelar open house.
Untuk bersilaturahmi dengan Menteri Kabinet Kerja, Kepala Lembaga Negara,
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Serta beberapa politisi partai politik seperti Agus Harimurti Yudhoyono.
Pintu Istana Kepresidenan Bogor kemudian dibuka lebar-lebar.
Agar masyarakat bisa masuk ke dalam istana dan bersilaturahmi dengan presiden.
Warga Bogor antusias ingin bertemu Presiden, walaupun harus antre sejak pagi hari.
Pak Presiden, terima kasih sudah mengundang dan ini saya ingin mempertemukan Abijar dengan Pak Presiden.
Waktu acara di sana tidak ketemu.
Sama sih, ketika ketemu senangnya senangnya banget, senang banget.
Senang banget, Mas. Langka dapat kesempatan ini atau Langka nggak? Iya. Ya.
Senang banget, antusias.
Dari jam berapa tadi?
Dari jam
dari jam delapan sudah ngantri di depan
8 udah ngantri di depan.
Ya, sama Presiden.
Pertama sih selamat Lebaran, minal aidin wal faizin.
Usai bersalaman dengan kepala negara,
Masyarakat dipersilakan menikmati makanan khas Idul Fitri seperti opor ayam dan ketupat sayur.
Setelah merayakan Idul Fitri di Aceh pada 2015.
di padang pada dua ribu delapan belas
Dan di Jakarta pada tahun lalu.
Presiden memutuskan untuk merayakan Idul Fitri 1439 Hijriah di kota tempat ia tinggal, Bogor.
Ya, di antara tamu yang datang ke Open House Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat,
Ada Agus Harimurti Yudhoyono, putra sulung Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Agus Harimurti datang ke Istana Bogor bersama istrinya Annisa Pohan.
Agus mengatakan kehadirannya di istana untuk menjaga silaturahmi dengan Presiden.
Dalam orasi politiknya beberapa waktu lalu di JCC Senayan, Jakarta,
Agus mengkritik dan mempertanyakan revolusi mental yang kerap digaungkan pemerintahan.
Ketua Kogasma Partai Demokrat tersebut mengatakan saling kritik merupakan hal yang wajar.
Asalkan tujuannya untuk memajukan Indonesia.
Ini bukan kali pertama AHY menghadiri open house yang digelar Presiden Jokowi.
Lebaran tahun lalu, AHY bersama istri dan adiknya Edi Baskoro.
Juga datang ke Istana Negara Jakarta untuk memberikan ucapan selamat Lebaran kepada Presiden.
Mengapa saya sampaikan itu kemarin? Karena
Perlu kita sadari bahwa karakter bangsa yang beretika,
Mental yang kuat, tetapi juga berjati diri Indonesia.
Seperti yang diharapkan dalam konsep besar revolusi mental itu.
Mari kita hidupkan kembali.
Saya hanya ingin mengingatkan bahwa kita harus juga memprioritaskan membangun manusia.
Membangun jiwa dari negeri ini, membangun karakter bangsa ini.
Tidak hanya membangun secara fisik.
Walaupun itu semua penting, tetapi harus terus diadakan.
Artinya dilakukan secara serentak, secara simultan, secara paralel.
Karena itu menjadi dua kunci utama dalam pembangunan nasional.